Badan Olahraga Profesional Indonesia atau BOPI mengimbau agar PSSI untuk sementara menghentikan kompetisi selama satu minggu.
Bopi juga mendesak agar PSSI dan PT Liga Indonesia Baru segera mengeluarkan sanksi tegas terkait dengan kasus tewasnya satu orang pendukung Persija yang dikeroyok oleh pendukung Persib Bandung di Stadion GBLA hari Minggu siang.
Rekomendasi BOPI itu dikeluarkan setelah BOPI mengadakan pertemuan dengan Kemenpora, perwakilan PSSI, perwakilan PT Liga Indonesia Baru, dan perwakilan klub Persija Jakarta.
Pertemuan tersebut diadakan sebagai buntut kasus pengeroyokan yang mengakibatkan tewasnya seorang supporter Persija.
Di Stadion GBLA Minggu siang.
Berulangnya kasus tewasnya suporter sepak bola ini kembali menjadi perhatian nasional.
Bopi pun menganggap PSSI perlu untuk sementara menghentikan kompetisi selama satu minggu, terhitung mulai tanggal 25 September 2018.
Kemudian keras supaya pada saat berjalannya, jangan pada saat investigasi ini atau masa-masa yang sulit ini tetap melakukan kegiatan, nanti terjadi lagi.
Sebaiknya jangan dulu, tunda dulu lah. Tunda dulu, baru nanti akan dijalankan lagi setelah ada penyelesaian yang konkret, yang tegas, ya, dan efektif terhadap permasalahan tewasnya supporter, bentrokan supporter, segala macam.
Terkait rekomendasi dari BOPI tersebut, PSSI dan PT Liga Indonesia Baru berharap agar penyelesaian kasus ini tidak perlu untuk sampai menghentikan kompetisi yang sedang berlangsung.
Bopi menginginkan ada perbaikan dan ada ini penyelesaian kasus, oke itu kita lakukan. Tapi sebisa mungkin itu kita lakukan berjalan secara paralel.
Gitu loh. Dengan tidak harus menghentikan kompetisi. Ya, harapan.
Harapan kita ya, harapan kita kasus ini diselesaikan secara paralel, kompetisi tetap berjalan.
Rivalitas antara pendukung Persija Jakarta dan Persib Bandung ini memang sudah terjadi sejak beberapa tahun terakhir dan sudah berulang kali menimbulkan korban jiwa. Erlangga Wisnu.